Enggak lah, Mon. Kita mau ikut sama lo, Mon. Thank you, Van. Gue janji, gue gak bakal kecewain lo sama yang lain.
Yang penting sekarang lo pada hati-hati ya.
Pergi dari sana sekarang.
Tak pernah menyentuh.
Namun cintanya terasa.
terlalu terlalu terlalu
Kuntum bunga yang sedang bermekaran.
Karena aku mengagumi.
Cewek cantik yang bikin gue pindah ke sekolah lo.
Maka izinkan aku tak mengusik ragamu.
Izinkan aku tak mengusik ketenangan hatimu.
Gue tuh lagi nyusun kata-kata.
Karena gue takut kalau tiba-tiba gue salah ngomong sama lu.
Gue gak akan tersinggung dan gak akan ngerusak suasana kali ini.
Sabaran banget ya.
Gue seneng banget malam ini.
Apalagi di tempat yang seindah ini.
Sama seseorang yang.
Aku tak bertegur sapa denganmu.
Gue gak akan pernah percaya sama lo, Boy.
Cukuplah bagiku menyapamu.
Aku akan menang.
Udah balik aja ke base camp.
Aduh, Haikal lu gelo banget bawa motornya, sumpah.
Enggak. Justru gue pengen bilang makasih sama lo.
Soalnya lo udah nganterin gue ke rumah sampai selamat dan oh my God, itu pengalaman yang gak bakal gue lupain.
Ngapain lu berdua masih
Mau berantem, mau
Udah gede nyali lu berdua ya.
Woi, mau ke mana?
Justru kita sini cuma pengen bilang.
Supaya lo gak bubarin geng serigala.
Kita udah berdiri lama di geng serigala.
Nongkrong bareng, jalan bareng.
Masa lo mau bubarin begitu aja, yo?
Kita setuju berdua.
Supaya lo jadi ketua geng serigala.
Yakin lu berdua?
Lo bakal ngikutin semua perintah gue gitu?
Serigala nggak bubar.
Kita harus bikin geng kita jadi nomor satu.
Gak ada yang boleh ngeremehin geng kita.
Kalian kalau pada ngeliat warrior di mana pun.
Tapi gimana dengan Sensei?
Gimana kalau Sensei sampai tahu?
Justru sekarang lo yang mimpin geng serigala.
Sedangkan lo tau sendiri kan?
Tujuan Sensei adalah untuk ngancurin geng serigala.
Gue tuh ngerti cara berpikirnya sensei.
Dia emang jago berantem.
Emang guru karate kita.
Tapi bukan berarti kita harus tunduk sama dia.
Jadi lu pada gak usah takut.
Kita rayain kebangkitan geng serigala lagi.
Cel, gimana nih?
Kita dengerin aja apa kata dia.
Karena selama ini.
Bahkan udah ada buktinya.
Lu lihat sendiri kan?
Warrior sama serigala sampai bubar.
Bukannya itu temen temen kita, men.
Udah kelewatan tuh si Rio.
Dia udah manfaatin momen ini.
Buat jadi pimpinan serigala.
Kita harus kasih tahu semuanya sekarang.
Ternyata Rio masih mempertahankan serigala, Mon.
Anak-anak ikut sama dia, Mon.
Dia jadi pemimpin serigala, Mon.
Mungkin kelewatan anak itu.
Dia mau bikin serigala.
Menjadi raja jalanan, Mon.
Yaudah, lo sama yang lain mending pergi dari situ.
Sama yang terutama lo jauhin anak serigala.
Kalau jadi pemimpin di geng Serigala, Mon.
Gue gak bakal kecewain lo sama yang lain.
Yang penting sekarang lo pada hati-hati ya.
Pergi dari sana sekarang.